Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama diperiksa KPK pada hari ini.
Ahok diperiksa sebagai saksi terkait dugaan suap anggota DPRD DKI Jakarta terkait proyek reklamasi.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, apakah Ahok sudah tiba di gedung KPK pagi ini, Albi?
Selamat pagi Puspa dan juga Seril.
Sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok sudah tiba di gedung KPK ini.
Dan beliau juga sudah langsung masuk ke dalam gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Di mana ini adalah panggilan pertama yang dilakukan KPK terhadap Ahok.
Dalam kasus dugaan suap proyek reklamasi di pantai utara Jakarta.
Yang sudah menetapkan tersangka yaitu Ketua Komisi D DPRD Muhammad Sanusi.
Dan untuk agenda hari ini rencananya Ahok akan dicecar beberapa pertanyaan oleh penyidik KPK.
Ya, ini ada dua hal besar atau dua hal penting yang akan ditanyakan kepada Ahok sendiri.
Yaitu mengenai bagaimana tentang proses.
Dari pembahasan Raperda sendiri dan juga yang kedua adalah penetapan dari kontribusi.
Dan juga proyek reklamasi selama Ahok menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta dari tahun
Begitu Puspa dan juga Sheryl.
Baik, Albi, bagaimana dengan saksi lain?
Apakah hari ini akan ada saksi lain selain Ahok yang dipanggil ke KPK?
Ya, Puspa dan juga Seril,
Di mana hari ini baru informasi yang saya dapatkan baru Gubernur DKI Jakarta saja, Ahok.
Yang diperiksa sebagai saksi oleh penyidik KPK.
Hanya saja beberapa waktu yang lalu sudah ada saksi-saksi yang juga dipanggil untuk memenuhi.
Atau memberikan keterangan-keterangan terkait dengan dugaan suap proyek reklamasi di Pantai Utara Jakarta.
Di antaranya adalah bawahan-bawahan Ahok, ada Tuti, ada Heru Budi Hartono dan juga beberapa saksi lainnya.
Baik dari DPRD sendiri seperti Prasetyo Edi dan juga Muhammad Taufik yang merupakan kakak dari Muhammad Sanusi sendiri.
Hanya Gubernur DKI Jakarta saja yang akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus ini.
Begitu Puspa dan juga Sheryl.
Albi, tadi sejak kedatangan Gubernur DKI Jakarta Ahok ini, apakah ia memberikan komentar seperti itu di depan gedung KPK?
Ya, begitu tiba di gedung KPK tadi sekitar pukul 9.30.
Ahok tidak memberikan sepatah kata pun ataupun komentarnya terkait dengan persiapannya untuk bertemu dengan penyidik KPK.
Dia hanya menebarkan senyum dan juga langsung.
Masuk menuju ke dalam lobi gedung KPK dan siap untuk mengikuti prosesi pemeriksaan yang belum diketahui akan memakan waktu berapa lama pada hari ini.
Begitu Puspa dan juga Sheryl.
Baik, terima kasih Albi Pratama yang melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta.